Negara, karena Jasa Raharja ini adalah bagian dari wujudkan negara hadir.
Pertanggungan wajib terhadap kecelakaan penumpang, maka kami melakukan dengan sangat cepat agar.
Betul-betul bisa menyerahkan dengan sangat cepat dan sebagian besar bahkan seluruhnya telah kami.
Serahkan kemarin. Jadi sebelum 24 jam setelah kita serahkan kepada seluruh ahli waris. Hari ini adalah secara
Simbolis dan termasuk kepada korban luka-luka tetap menjadi tanggung jawab kami. Dan ini pun juga.
Kami bersama dengan seluruh pihak juga nanti akan tetap menjaga, memantau perkembangan. Karena
Anak-anak ini juga harus tetap kita jaga, merupakan masa depan bangsa. Sekali lagi kami ikut prihatin.
Kecelakaan yang terjadi dan ikut berduka cita. Semoga ini tetap menjadikan pelajaran buat.
Kelalaian yang kemudian berdampak kepada kehilangan.
Anggota keluarga yang seperti kita rasakan pada hari ini. Sekali lagi ikut bela sungkawa. Terima kasih.
Saya Iriana Mardanus, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen,